Meski telah mendapat dukungan Golkar dan Parpol Koalisi Indonesia Maju,
Pasangan Khofifah Emil juga masih menjalin komunikasi dengan PDI Perjuangan.
Di Jawa Timur ini kita gayeng, artinya suasana sangat cair, akrab, dan tadi apa pertanyaannya sudah berapa ya? Iya.
Ya, tentunya ini kan sebenarnya sudah komunikasi sudah terjalin ya dari awal ya.
Dan sudah ada pernyataan-pernyataan yang disampaikan secara terbuka oleh para fungsionaris partai yang cukup konklusif.